Sekarang kita update perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 5.144 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi total kasus positif COVID-19 menjadi 1.403.722 orang.
Sementara itu diumumkan tambahan 8.170 pasien sembuh.
Dan totalnya kini 1.224.603 orang.
Kementerian Kesehatan lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 117 pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 38.049 jiwa.